Ratusan bikers dan motor tua berkumpul di Jogja Expo Center.
Untuk menghadiri ajang Jogjantik Day yang berlangsung 5 hingga 6 Agustus.
Ratusan bikers baik dari dalam negeri maupun mancanegara.
Membawa motor klasiknya dengan berbagai bentuk dan beragam tahun pembuatan untuk dipamerkan.
Para biker sangat antusias karena event ini sempat vakum selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Selain sebagai ajang silaturahmi, Jogja Antique Day yang bertema Gumregas ini
Juga bertujuan untuk membangkitkan UMKM dan pariwisata Yogyakarta.
Tema Gumprega sendiri memiliki arti dalam bahasa Jawa, yaitu semangat, bangkit, dan optimis.
Selain memamerkan motor antik dan mobil antik,
Juga terdapat karya seni robot raksasa yang terbuat dari bahan daur ulang sampah otomotif.